Masih dari ranah parlemen, pembahasan rancangan Undang-Undang KUHP.
Perluasan pasal zina dan LGBT di DPR.
Sudah mencapai setengah lebih dari sekitar 700 pasal.
Hal ini disampaikan oleh Ketua DPR RI Bambang Susatyo.
Dalam pertemuannya dengan Ketua Komnas HAM Ahmad Taufan Damanik.
Di Gedung Nusantara 3 Komplek Parlemen.
Bambang meyakini Komnas HAM memiliki semangat yang sama dengan DPR.
Untuk menolak adanya pengaruh negatif dari LGBT.
Dan mendukung adanya pembahasan RUU KUHP.
Perluasan pasal zina dan LGBT ini.
Sementara itu Ketua Komnas HAM Ahmad Taufan menegaskan.
Perlu dilakukan kajian dengan mendengarkan aspirasi.
Dan masukan dari masyarakat.
Serta perlu juga untuk mengingat bahwa hak asasi manusia di Indonesia.
Harus sesuai dengan konstitusi yang dianut.
Yakni sesuai dengan nilai-nilai budaya dan agama.
Nah, terkait isu LGBT.
Satu pandangan dengan DPR.
Yaitu menolak keberadaan LGBT.
Dan bahkan saya yakin Komnas akan mendukung.
Perluasan pemidanaan terhadap perilaku LGBT.
Atau perilaku homoseksual dan lesbian.
Tidak hanya kepada hubungan tertutup.
Tapi mempertontonkan saja kemesraan di depan publik.
Antara sesama jenis itu bisa dipidana.
Itu harapan kami.
Supaya budaya-budaya ini tidak masuk.
Dan merusak moral anak bangsa kita.
Ya tentu kita tadi katakan saya kan.
Kan lebih bagus Komnas HAM melakukan kajian.
Dengan mendengarkan semua masukan masyarakat.
Tapi harus diingat tadi disampaikan seperti disampaikan Pak Ketua.
Hak asasi manusia di Indonesia.
Itu pasti sesuai dengan konstitusi kita.
Itu merujuk, mempertimbangkan moral bangsa.
nilai-nilai agama dan budaya.
Jadi itu kan satu dasar yang sudah jadi pegangan kita bersama.